Kita ke informasi lain pasca banjir bandang yang menerjang kota Bandung pada Selasa sore.
Rabu pagi petugas dan warga mulai membersihkan lumpur yang menutupi jalan.
Sejumlah alat berat diturunkan untuk mempercepat proses pembersihan jalan.
Untuk mempercepat proses pembersihan lumpur yang menutupi jalan,
Dinas Kebakaran dan Penanggulangan Bencana Kota Bandung.
Membentuk tim gabungan yang dibantu TNI, Polri, dan Satpol PP, serta warga.
Sejumlah alat berat seperti bulldozer, mobil pemadam kebakaran,
Diturunkan untuk mempercepat proses pembersihan lumpur di jalan maupun rumah warga.
Arus lalu lintas di Jalan Ahmad Yani, Kota Bandung pun mengalami kemacetan akibat aktivitas ini.
Kita langsung ke Cicahem, Bandung, Jawa Barat.
Sudah ada Franky Wijaya di sana.
Franky, artinya setelah banjir kemarin proses bersih-bersih oleh warga masih dilanjutkan.
Sampai dengan siang hari ini, Franky, seperti apa kemudian pembersihan yang dilakukan oleh warga setelah banjir yang menerjang kota Bandung pada Selasa kemarin?
Selamat siang, Reinhard.
Ya, benar sekali, saat ini saya berada di Kelurahan Jatihandap di Kota Bandung.
Yang merupakan salah satu wilayah yang terdampak cukup parah akibat banjir bandang Selasa sore.
Bisa dilihat di sekitaran sana, mungkin Anda bisa melihat sendiri ada lumpur yang cukup banyak.
Tadinya ini bertinggi sekitar hampir, tumpurnya sekitar hampir 30 cm, sementara banjir sendiri bisa dilihat di sini.
Ini merupakan bekas banjir, artinya ada sedada saya itu sekitar hampir 1 meter lebih.
Kita coba melihat lagi ke warga yang memang saat ini masih terus melakukan bersih-bersih.
Mereka ini melakukan bersih-bersih sejak kemarin malam karena memang banjir sudah terjadi sejak Selasa sore kemarin.
Dan kondisi ini sudah lebih baik dan sudah bisa dijalani.
Sebelumnya hampir lumpur ini hampir menutupi seluruh jalan yang ada di sini.
Salah satu kebutuhan utama mereka ialah akses air bersih yang tidak ada sampai sekarang.
Pipa saluran PDAM mereka terputus akibat banjir yang terjadi kemarin.
Kita akan coba melihat, bertanya kepada salah satu warga yang rumahnya terdampak cukup parah.
Kita lihat di sini ada warga yang mungkin sedang beres-beres.
Ya, Ibu, boleh saya tanya sebentar, Ibu? Ini lagi beres-beres sepertinya, Ibu.
Bu, ini gimana ceritanya kemarin banjir di sore hari?
Sampai separah ini gimana ceritanya, Bu?
Ini pertamanya kan saya lagi nyuci.
Udah beres nyuci, diem dulu sebentar, lihat air.
Aduh air, kata saya teh, ke atas.
Udah nimba, beres nimba duduk lagi.
Air ke bawah lagi.
Pas saya duduk lagi lihat ke sana.
Air muncrat kena muka saya.
Tiba-tiba muncrat.
Udah gitu teh dari arah berlawanan langsung membludak airnya.
Nggak ketampung lagi.
Saya nutup pintu.
Sama anak di sini.
Sampai dua bapak yang nolongin saya.
Saya udah sampai sini.
Aduh, bismillah, bismillah gitu.
Untung ada pagar si ibu yang di depan.
Saya pegang aja.
Saya diseret ke sana.
Air udah masuk segini, Pak.
Saya nggak bisa jalan, licin, lumpur segini.
Kondisi rumah sekarang seperti apa?
Ada yang bisa diselamatkan?
Baju yang ada.
Udah nggak ada.
Yang paling dibutuhkan sekarang apa nih, Bu?
Saya mah minta air bersih buat minum, mandi, pakaian, seragam, ya makanan lah kalau bisa.
Untuk kebutuhan ini Bu ya?
Baik, terima kasih banyak Ibu Rini.
Semoga bisa bersih-bersih lanjut dan segera datang bantuan ya Ibu ya.
Ya, itu salah satu kondisi rumah warga yang bisa kita lihat sendiri memang hampir seluruhnya terendam oleh banjir yang berisi lumpur.
Saya ajak Anda terakhir untuk ke belakang sedikit untuk melihat salah satu sungai yang menjadi.
Yang kemarin sempat.
Naik dan membawa lumpur banjir bandang.
Nah, ini yang belakang saya ini.
Sebelah kiri bisa lihat.
Ini merupakan Sungai Cipamokolan.
Yang berasal dari kawasan Bandung Utara.
Dan sungai ini kemarin membawa lumpur cukup deras.
Dan di sekitar pukul jam 4 sampai setengah 5 sore.
Warga tadi sempat cerita memang tiba-tiba saja air datang besar dan ada lumpur dan langsung menerjang rumah warga.
Dan kejadian ini menurut informasi warga merupakan yang terparah sejak tahun 1990.
Belum diketahui pasti penyebabnya.
Tadi saya sempat berbincang dengan Dinas Kebakaran dan Penanggulangan Bencana Kota Bandung.
Masih mencari penyebabnya apakah memang ada tanggul yang bocor.
Atau juga ada kerusakan lingkungan di kawasan Bandung Utara.
Namun jika kita melihat memang akhir-akhir ini Bandung sering dan berdasarkan data yang saya dapatkan dari Dinas Lingkungan Hidup Jawa Barat.
Artinya memang ada masalah di kawasan Bandung Utara.
Jadi tidak semata-mata karena ada hujan deras yang tiba-tiba datang sehingga banjir ini datang.
Ini tentu harus menjadi perhatian bagi pemerintah.
Karena mungkin saja ini bisa terulang kembali.
Karena memang kemarin jika kita melihat kondisinya di daerah ini, di daerah Jati Handap ini,
Menurut informasi warga, hujan hanya berlangsung rintik-rintik.
Sementara hujan deras terjadi di kawasan Bandung Utara.
Tentu ini menjadi perhatian warga dan tentunya warga sekarang sedang menderita kebanjiran.
Juga harus mendapatkan perhatian seperti air bersih dan juga kebutuhan pokok lainnya.
Baik, semoga ini menjadi masukan ya bagi pemerintah setempat untuk kemudian bisa lebih sigap lagi mengantisipasi banjir seperti ini.
Terima kasih, Franky Wijaya.
langsung dan selamat
Dari Bandung, Jawa Barat.